Rifki, Papa mau bicara.
Papa tunggu di rumah sekarang.
Kamu jadi mau luangin waktu buat papa kan?
Udah sama gue aja ya.
Enggak, Rifki dengerin gue.
Urusan kita itu udah selesai, jadi lo gak usah khawatirin gue lagi.
Kenapa nggak bisa?
Gue tuh gak bisa gak melakukan apa pun untuk masa depan gue.
Ya udah lakuin aja yang terbaik buat masa depan lo.
Dia tinggal bersama ibunya.
Tapi sayangnya ibunya ini tuh sudah tua renta, nggak punya gigi.
Nah, si anaknya ini Mengbo pengen ibunya tuh bisa makan daging.
Dan dia berpikir bagaimana caranya supaya nyokap gue.
Terus dia kepikiran, dia lihat ada mochi.
Dia kepikiran, apa nggak gue buat daging bentuknya seperti mochi sehingga nyokap gue bisa makan.
Nah, maka terciptalah bakso.
Kecapnya udah.
Enggak, sama aja.
kalau gitu kalau makan bakso makan aja kali
Pakai bahas sejarah lagi.
Bener gak tapi lo?
Anak IPA tuh makanya jangan dibiasain cuma bacaan rumus fisika, kimia, matematika.
Sekali-sekali belajar sejarah.
Bosen sejarah masa lalu.
Masa lalu dilupain aja lah.
Ya masalah lu tuh penting tau gak?
Ngapain coba ngajak gue ke tukang bakso?
Oh, gue tahu kenapa.
Ini adalah tempat lo sering ngajak cewek kan?
Ah, bentar, Mas Agus kan namanya?
Mas Agus, di sini si botol kecap, maksud saya si Rifki itu sering ngajak cewek-cewek ke sini ya, Bang?
Gak pernah kan, Mas Agus?
Nah, Mas Agus cuma ketawa-ketawa.
Gak pernah, lu tuh cewek pertama yang gue ajak ke sini.
Cewek pertama.
Gue gak nyangka Rifki Michelle menang kompetisi dance.
Aduh, payah banget sih orang suruhan lo itu.
Kok lo nyalahin gue sih?
Lo aja gak berbuat apa-apa.
Orang gue kira plan lo itu udah mateng.
Kenapa pada ribut sih?
Gak ada gunanya juga, udah lewat.
Lo ngapain nyolot ke gue?
Udah, kalian tenang ya.
Gue udah punya rencana buat besok.
Ada apa lagi? Ini. Nah, ini trofi dari kita nih buat Pak Togar sama sekolahan ini. Dan ada uang tunai juga, Pak, 2 juta. Bercanda dikit.
Nah, jadi sekarang hukuman kita berdua udah selesai kan, Pak?
Ya sudah pastilah.
Aku terus terang ku bilang ya sama kalian.
Dari hati yang paling dalam.
Kusampaikan secara konkret.
Telah mengharumkan nama sekolah.
Sehingga membuat Bapak jadi tinggal lagi di sekolah ini.
Lihat muka aku.
Sedih kali kan muka aku.
sedih banget pak
Sedih banget, Pak.
Terus terang ku bilang.
Nanti sama kepala sekolah.
Dia mau bikin acara besar buat kalian berdua.
Ya saya cuma mau bilang aja.
Tolong nama saya dirahasiakan.
Jangan disebut di acara besok.
Eh, tapi kan waktu itu kan saya udah bilang sama Pak Togar.
Saya minta ini dirahasiakan.
Jadi agak-agak sikirit lah ya.
Agoy, amang matenda.
Ya udah kalau begitu.
Aku jalan dulu ya.
Pak Togar bisa lucu juga ya.
Udah telat, oke.
Eh, kerupuk kulit mau ke mana?
Gue buru-buru mau kerja.
Ya udah kalau gitu gue yang nganter.
Nganter gue ngapain? Gak usah.
Tadi pagi lu perginya sama gue, berarti pulangnya harus sama gue.
Gak usah, gue sendiri.
Ada angkot juga ojol kayak apa kayak terserah gue.
Ya karena sebagai laki-laki itu harus bertanggung jawab gitu.
Rifki, Papa mau bicara.
Papa tunggu di rumah sekarang.
Kamu jadi mau luangin waktu buat papa kan?
Udah sama gue aja ya.
Enggak, Rifki dengerin gue.
Urusan kita itu udah selesai.
Jadi lo gak usah khawatirin gue lagi.
Gak melakukan apa pun untuk masa depan gue.
Ya udah lakuin aja yang terbaik buat masa depan lo.
Ya lu masa depan gue.
Kok tumben jam segini udah pulang?
Iya, tadi ibu habis meeting sama klien, terus mau ke kantor jam segini tapi nanggung, jadi ibu langsung pulang.
Buatin minum ya.
Air putih aja ya.
Bentar ya, Bu.
Kamu juga masih mencintai aku kan?
Kita bisa memulai lagi hubungan kita.
Aku gak bisa, Mas.
Aku gak mau menggantungkan kamu terus-menerus.
Kamu berhak mendapatkan wanita yang jauh lebih baik daripada aku, Mas.
Ini airnya, Bu. Ibu nangis.
Lu serius kan?
Ibu ngantuk, ibu nguap, makanya ibu keluarin air mata.
Belum. Kasih ya.
Aku tahu kok ibu beneran nangis.
Sebenarnya ibu lagi mikirin apa sih?
Kamu bawa tas?
Mau pergi ke mana?
Aku harus ke cafe sekarang.
Tapi aku gak mau ibu tahu.
Kalau aku kerja buat bantuin ibu bayar hutang.
El harus bikin tugas, Bu.
Sama botol kecap.
Dia kan IPS.
Ya udah, tapi pulang jangan malam-malam ya.
Kalau pulangnya agak malem dikit, El chat ya.
Soalnya banyak banget tugasnya.
Terpaksa El bohong sama ibu.
Karena El tahu kalau El jujur.
Pasti ibu gak akan kasih Al kerja buat bantuin ibu.
Ya udah kayak gitu El bikin tugas dulu.

Sarapan pagi dengan apa tahu? Belimbing asam. Kamorang anak-anak.
Sini? Hah? Mau cari keributan? Nadif, gue datang ke sini tuh bukan cari ribut.
Gue mau nantangin lo untuk balapan.
dia kemarin beta kasih dia sarapan pagi
Gue ngapain datang ke sini? Hah? Hei, gimana? Masih
Di dalam beta punya kamus.
Tidak pernah kenal kata takut.
Yang perlu lo tahu.
Kita balapan trek pendek.
Di jalanan sepi.
Tanpa mengganggu yang lain.
Yang kalah harus nurut sama yang menang.
Ale jangan terlalu banyak bicara.
An.
Beta pinjam motor e.
Semoga kau menang ya.